Ya udah, terima kasih untuk masukan-masukan dan evaluasinya. Ya.
Place in the aftermath of a last-minute court ruling that changed.
Usability criteria, allowing the
membenarkan anak presiden untuk menemukan tiket pembalas perintah
Allowing the president's son to join the ticket of the front runners in the election.
dilindungi dari penyakit yang tidak terhadap
Are allegations of undue influence under investigation?
Pilpres kemarin, terus sampai dibahas di HAM PBB juga.
Ya, ini terkait apa ini?
Kalau yang kemarin kan yang di akademis itu kan.
Menyikapi tentang demokrasi juga.
Ya udah, terima kasih untuk masukan-masukan dan evaluasinya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV dan media streaming lainnya.